Jelang Idul Fitri, pemerintah Kota Probolinggo, Jawa Timur melakukan inspeksi mendadak produk makanan dan minuman yang dijual di supermarket.
Tim sidak menemukan sejumlah makanan dan minuman yang kemasannya rusak dan tidak tertera tanggal kedaluarsa.
Pemerintah Kota Probolinggo, Jawa Timur melalui Dinas Kesehatan serta Dinas Koperasi Usaha Mikro dan Perdagangan.
Melakukan inspeksi mendadak atau sidak ke swalayan pada Kamis pagi.
Ada 3 supermarket yang didatangi. Komoditas yang disidak adalah produk makanan dan minuman yang sering dibeli warga untuk sajian selama Ramadan dan Lebaran.
Petugas mengecek tanggal produksi, tanggal kedaluarsa, komposisi, serta kelengkapan informasi makanan minuman yang dijual.
Petugas juga membongkar parsel siap jual karena ingin mengecek produk yang sudah dibungkus.
Hasilnya, sejumlah produk makanan minuman dinyatakan tidak layak dijual.
Selain tidak terdapat tanggal produksi, petugas juga mendapati kemasan makanan dan minuman sudah rusak.
Pengelola swalayan pun diminta agar produk makanan tak layak jual tersebut segera ditarik dari peredaran.
Ada beberapa sebenarnya lebih kepada kalau keseluruhan sih untuk expire kita tidak menemui.
Jadi cuman memang yang mungkin perlu mendapat.
Perhatian seperti kemasan gitu yang penyok atau ada yang menggelembung.
Tapi tadi informasinya dari manajernya sih itu bisa diretur.
Kemudian ada kode produksi yang tidak ada, itu biasanya memang pada makanan-makanan yang memang dikemas ulang.
Kemudian ada yang kemasannya tidak sesuai dengan syarat untuk.
Makanan. Menurut rencana,
Sidak ini akan kembali dilakukan beberapa hari menjelang Lebaran untuk memastikan makanan minuman yang dijual layak dipasarkan.
Sementara itu, pada Kamis sore, Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan atau BBPOM Bandung
Melakukan pengawasan penjualan takjil dan produk pangan di bulan Ramadan di Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Petugas BPOM memeriksa 24 sampel jajanan takjil yang dijual.
Hal ini dilakukan untuk memastikan makanan yang dipasarkan.
Kepala Balai Besar POM Bandung mengatakan,
Selain melakukan pengawasan jajanan takjil,
Pihaknya juga melakukan pengawasan produk pangan yang beredar di bulan Ramadan.
Dari hasil pemeriksaan, 45 sarana distribusi pangan di 10 kabupaten kota di Jawa Barat.
Ditemukan 25% tidak memenuhi syarat.
Seperti kebersihan gudang, kemasan rusak, hingga kedaluarsa.
Di dalam bulan puasa ini kami juga melakukan pengawasan selain takjil.
Yaitu pengawasan produk-produk pangan beredar.
Yaitu mengawasi produk-produk yang diedarkan apakah memenuhi syarat atau tidak.
Tentunya kita telah melakukan pemeriksaan sebanyak 45 sarana di 10 kabupaten.
Ada beberapa sarana yang tidak memenuhi syarat. Yang
Pertama itu tadi kebersihan gudang, kemudian mungkin ada kemasan yang rusak, bocor.
Nah, ini juga dari 45 sarana tersebut sekitar 25% belum memenuhi syarat.
Masyarakat untuk tidak membeli serta mengonsumsi jajanan takjil.
Yang berwarna mencolok dan tak terjamin kebersihannya.